Wah, pagi-pagi ya kita buka dengan berita seperti itu.
Ditambah lagi nih ada satu lagi berita yang lain tentang KPK pemirsa.
Komisi Pemberantasan Korupsi KPK terus mendalami ya dan juga ini apa namanya.
Mencoba untuk mengejar ya keterangan-keterangan dari pihak lain yang terlibat dalam kasus dugaan suap.
Fasilitas mewah Lapas Sukamiskin Bandung, Jawa Barat.
Kini giliran adik kandung Ineke Koesherawati, Ike Rahmawati yang juga diperiksa.
Demi proses pendalaman kasus yang tengah dilakukan penyidik KPK.
Nama Inneke Koesherawati mencuat saat KPK menangkap tangan mantan Kalapas Sukamiskin Wahid Husein.
Yang juga melibatkan suami Inneke, Fahmi Darmawansyah.
Tak hanya Inneke, kali ini giliran sang adik Ike Rahmawati.
Yang harus meladeni setiap pertanyaan yang diberikan oleh penyidik KPK.
Menjalani pemeriksaan sebagai saksi bagi Kalapas Sukamiskin.
Ika Rahmawati berada di gedung KPK sekitar 3 jam.
Usai pemeriksaan, Ike menampik mengetahui sejumlah hal.
Terkait dengan dugaan suap pada Wahid Husein yang dilakukan kakak iparnya.
Adik kandung aktris era 90-an ini juga menampik dirinya dikonfirmasi.
Mengenai mobil yang dibeli Fahmi melalui Inneke. Juga nggak apa-apa, Mbak, berbisik. Untuk konfirmasi aja sih sebenarnya, untuk Ya, konfirmasi apa, Mbak? Konfirmasinya apa, Mbak? Untuk pembelian mobil enggak sih, enggak. Cuma ditanya-tanya sedikit aja kok, bukan untuk masalah Pak Fahmi.
Juru bicara KPK Febri Diansyah menyebut,
Dua orang saksi, baik Inneke dan Ike,
Diperiksa untuk semakin memperdalam.
Kasus dan keterkaitan berbagai pihak dalam kasus suap di Lapas Sukamiskin.
Diperiksa dua orang saksi untuk tersangka WH.
Salah satunya masih memiliki hubungan keluarga dengan pihak istri tersangka FD.
Kami perlu mengkonfirmasi terkait dengan bagaimana proses pemesanan mobil.
Dan pengantaran mobil yang diduga sebagai objek suap.

Sebelumnya KPK menemukan kamar tahanan milik Fahmi Darmawansyah.
Dilengkapi fasilitas mewah.
Hal ini diduga didapat Fahmi atas suap yang diberikannya kepada Kalapas Sukamiskin Wahid Husein.
Sebelumnya, KPK juga telah dua kali memeriksa Inneke Koesherawati atas kasus yang serupa.